Ma, besok Tanti undang Dewi dan ibunya ke sini.
Untuk membicarakan kelanjutan hubungan Andre dan Dewi.
Syukurlah kalau gitu. Memang ini sebaiknya dibicarakan.
Kita tunggu kedatangan mereka besok ya.
Aduh. Aduh, maaf, maaf. Loh, Lila. Nanti maaf ya, Tante. Foto apa ini? Tante, Lila jelasin.
Ini foto apa ini? Mila nggak
Sengaja ketemu.
Andre kasih cincin ke Dewi. Ibu Halimah.

Jangan marah ya. Saya nggak akan marah.
Kalau memang kamu dan Andre.
Saling mencintai.
Saya akan berusaha untuk.

Tante sangat berarti bagi kami.
Kamu selesai kerja jam berapa?
Biar nanti Tante jemput supaya kita bisa tunggu Andre di rumah Tante sama-sama.
Sejam lagi, Tante.

tantu tunggu aja
Kamu ngapain di sini, Wi?
Ada apa lagi sih, Ma? Udah dong. Tenang, tenang dulu.
Mama kamu gak marah sama kita.
Justru beliau udah kasih restu buat kita.
Mama kasih restu buat kita.
Beneran Mama kasih restu aku? Mama nggak.
Akhirnya mama sadar.
Percuma Mama berusaha untuk memisahkan kalian.
Cinta kalian terlalu kuat.
Biar Dewi aja yang kejar.
Tante selalu jadi orang yang bikin kamu menderita.
Satria, tunggu.
Sat, Sat, tolong dengerin aku, Sat.
Apa yang harus aku lakukan agar kamu mau menerima hubungan aku sama Andre?
Aku rela berlutut, Sat.
Kamu nggak perlu seperti ini.
Apa kamu benar
tidak sat aku mencintai andre
Dewi.
Apa bersama Andre kamu bisa bahagia?
Aku bahagia sama dia.
Aku juga ingin lihat kamu bahagia.
Apa ini artinya kamu menerima hubungan aku sama Andre?
Sat, aku tahu kalau kamu adalah orang yang baik.
terima kasih ya

Aku akan berusaha merelakan kamu, Wi.
Biarpun aku sedih.
Aku akan menerimanya.
Asalkan kamu bahagia, Wi.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Bu.
Bu Tanti, saya harap jangan bikin keributan lagi di sini, Bu.
Tenang dulu, Bu.
Tante Tanti datang ke sini dengan baik-baik.
Mau bicara sama Ibu.
Betul sekali, Bu.
Saya kemari dengan baik-baik.
Saya sadar atas kesalahan saya.
Dan saya juga sudah merestui hubungan mereka.
Dan saya ingin sekali minta maaf kepada Ibu atas sikap saya yang sudah keterlaluan terhadap Ibu dan keluarga.
Syukurlah kalau begitu.
Bu Tanti mau merestui hubungan mereka.
Memang sepantasnya kita memberikan restu untuk mereka berdua.
Dan saya juga ingin membicarakan.
Kelanjutan hubungan Dewi dan Andre kepada Ibu.
Nanti undang Dewi dan ibunya ke sini untuk membicarakan kelanjutan hubungan Andre dan Dewi.
Syukurlah kalau gitu.
Memang ini sebaiknya dibicarakan.
Kita tunggu kedatangan mereka besok ya.
Maaf, aku duluan ya.
Bibit cinta yang getir kadang-kadang jadi dilema.
Ini takdir yang harus kamu terima.
Kamu harus bisa merelakan Dewi, sayang.
Karena hidup kamu masih panjang.
Satria, dengar Mama.
Hidup bukan matematika, tapi misteri.
Daripada kamu terlalu banyak air mata, lebih baik kamu berprestasi.
Satria juga lagi berusaha merelakan Dewi.
Tapi Mama juga tahu kan?
Gak segampang itu Satria bisa melupakan Dewi, Ma.
Satria nggak bisa datang ke acara besok.
Itu semua terlalu menyakitkan buat aku.

saya perempuan sobat kelvin